Astagfirullah. Kang, Main catur ya cuy. Gue lagi bete. Makanya biar gak bete kita main catur. Kalau gue
Main catur, BT-nya nggak hilang, malah tambah pusing. Ah, bilang aja nggak berani lawan aku.
Abang tidur mulu.
Ya abang ngantuk. Makanya biar nggak ngantuk, abang harus gerak.
Gerak gimana? Abang sekarang bangun, terus keluar, terus naik motor, terus.
Cari penumpang deh.
Alhamdulillah, Mas Pur. Mas Pur datang tepat pada waktunya.
Maaf Pak Sopyan, saya nggak bisa nganterin Pak Sopyan. Ada urusan yang lebih penting.
Arah rojek. Saya memang sudah nunggu dari tadi. Berangkat. Tapi berangkatnya sama beras saya ya.
Masya Allah. Kang, kenapa? Pinggang saya, Pak. Sakit? Iya, kecetit. Tapi masih bisa antar saya sama berasnya kan?
Bisa. Kalau gitu berasnya taruh di depan aja. Iya, Pak.
Ih, Mas Pur kenapa sih?
Manggilnya begitu melulu.
Itu gak mesra tau.
Mana paketan yang mau gue anterin?
Ih, Mas Pur telat.
Kamu udah nganterin sendiri.
Ih, bukan aku.
Mas Pur kaget.
Kalau nggak sakit.
Ngapain saya menjerit atuh, Pak?
Sekarang kerjaan lu muter-muter doang main catur.
Aku juga bingung.
Ya jangan nanya sama gua.
Lo pikir aja sendiri enaknya gimana.
Enaknya main catur, cuy.
Beli timun suri.
Kamu mau pergi, cuy?
Iya, gua ada tugas negara.
Suruh beli timun suri.
Lo main catur aja dah sendiri.
Update status. Godaan puasa itu menahan sabar ketika mau main catur gak ada lawan.
Uf. Jak, Jak. Ah, Soal Ani. Gue mau curhat. Iya, jadi gini. Ntar aja curhatnya. Gue disuruh.
Beli timun suri bini gua. Alhamdulillah sampai juga. Berasnya diturunin, Pak. Iya dong. Kalau enggak
Kebawa lagi sampai pangkalan.
Hati-hati, Kang. Masya Allah.
Astagfirullah. Kang. Ayo, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak. Pelan-pelan, Pak. Aduh. Iya, maaf, maaf.
Maaf, Pak Sopian.
Pelan-pelan, bukan berhenti. Oh iya, maaf, maaf.
Siapa, Bang? Ada timun suri? Kagak ada, Bang, habis. Adanya semangka. Gimana mau?
Ah, bini saya mau timun suri. Iya, nggak ada, Bang, habis. Iya, makasih, Bu, ya. Iya.
Main catur yuk, cuy. Gue lagi bete. Makanya biar nggak bete kita main catur. Kalau gue main catur, bete.
Nggak hilang, malah tambah pusing. Ah, bilang aja nggak berani lawan aku.
Ya udah hati-hati. Sebab menurut teori yang saya baca, kecelakaan itu berawal dari kebut-kebutan.
Mah ongkos ojeknya belum. Oh iya.
Pak Sopian, maaf lagi, nggak ditambahin buat ongkos angkat berasnya.
Makasih, Pak.
Iya. Hati-hati, Kang. Iya, Pak.
Bang, timun suri berapa? Masih banyak nih, Bang. Harganya, Bang, maksudnya. 15.000 aja.
Ah, elah. Kagak bisa ke mana.